Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Bapak, Ibu, hadirin sekalian yang saya muliakan.
Para kader Demokrat yang saya banggakan.
Saudara-saudaraku, rakyat Indonesia yang saya cintai.
Tahun depan, tepatnya tanggal 17 April 2019.
Insya Allah, bangsa Indonesia akan kembali mengukir tonggak sejarah yang baru.
Di hari itu akan digelar pemilihan umum.
Sebuah perhelatan akbar yang sangat penting.
Di hari tersebut, rakyat Indonesia akan menjatuhkan pilihannya.
Siapa yang hendak diberikan mandat dan amanah untuk memimpin negeri ini.
kita akan memiliki presiden dan wakil presiden
Depan. Kita.
Kita akan memiliki presiden dan wakil presiden.
Yang akan mengemban tugas 5 tahun berikutnya.
Rakyat juga akan memilih wakil-wakil mereka di parlemen.
Baik sebagai anggota DPR RI dan DPD RI.
Maupun anggota DPRD provinsi, kabupaten, dan kota.
Mereka-mereka yang mendapatkan kepercayaan rakyat itulah.
Yang akan menentukan nasib dan masa depan bangsa dan negara kita selanjutnya.
Apakah Indonesia kita menjadi lebih baik?
Atau justru lebih buruk?
Harapan kita tentu Indonesia menjadi jauh lebih baik.
Itu pula harapan saudara-saudara kita, rakyat Indonesia.
Sebuah harapan yang harus dipenuhi dan tidak boleh dicederai.
Partai Demokrat, partai yang kita cintai.
Tugas dan tanggung jawab.
Untuk ikut menyukseskan pemilu 2019.
Agar pemilu tersebut berlangsung secara adil, damai, dan demokratis.
Partai Demokrat juga telah menyiapkan kader-kader terbaiknya.
Yang diyakini bisa mewujudkan aspirasi dan harapan rakyat kita.
Kader yang memiliki.
Kader yang memiliki kapasitas, integritas.
dan juga akseptasi
Dan juga akses.
Akseptabilitas yang tinggi.
Mereka-mereka yang bertanggung jawab.
Yang mencintai rakyatnya.
Serta sanggup bekerja keras.
Bagi kemajuan bangsa dan negaranya.
Bukan yang hanya mengejar kekuasaan dan kepentingan pribadi semata.
Dalam kapasitas saya sebagai komandan.
Komando Tugas Bersama.
Pemenangan pemilu 2019 Partai Demokrat adalah.
Kami siap untuk bekerja keras.
Memajukan kehidupan rakyat yang kita cintai bersama.
Jika Demokrat mendapatkan mandat dan kepercayaan rakyat.
Sebagaimana yang Demokrat lakukan.
Di 10 tahun era pemerintahan Presiden SBY dulu.
Kami juga siap untuk kembali meningkatkan ekonomi.
Dan kesejahteraan rakyat.
Siap untuk menjaga tegaknya demokrasi dan kebebasan yang bermartabat.
Dan siap untuk mewujudkan kehidupan yang adil.
Baik politik, hukum, maupun sosial.
Juga kehidupan yang rukun dan damai di antara sesama anak bangsa.
Sejarah mencatat empat agenda utama ini pula.
Soal keamanan dan perdamaian.
Kesejahteraan, demokrasi, dan keadilan.
Yang diperjuangkan secara sungguh-sungguh dan diwujudkan.
Dalam masa pemerintahan Presiden SBY.
Yang didukung penuh oleh Partai Demokrat.
Singkatnya, Partai Demokrat siap untuk menjadi peserta pemilu di tahun 2019.
Tetapi tentunya itu semua untuk rakyat yang maju.
Adil dan sejahtera.
Saudara-saudaraku yang saya cintai dan banggakan.
Saya teringat perjalanan saya ke Monumen Gong Perdamaian di Ambon.
Dalam rangkaian kunjungan saya ke Indonesia Timur.
Monumen ini mengingatkan saya dan ribuan orang yang hadir saat itu.
Tentang betapa mahalnya biaya yang harus kita tanggung sebagai bangsa.
Jika persatuan di antara kita yang Bhinneka ini terkoyak.
Kesejahteraan, demokrasi, dan keadilan.
Hanya bisa berjalan di atas landasan perdamaian bangsa ini.
Warisan yang juga kita nikmati.
Dari 10 tahun pemerintahan di bawah kepemimpinan Presiden SBY.
Hadirin yang saya hormati.
Kader Demokrat yang saya cintai.
Saat ini, di berbagai sudut kota dan desa negeri ini,
Terpasang baliho dan spanduk Partai Demokrat yang bertuliskan.
Yang sudah baik lanjutkan.
Yang belum baik, perbaiki.
Itu adalah slogan Partai Demokrat. Mengapa Partai Demokrat mengangkat slogan dan tagline itu?
Ya, karena Indonesia yang kini menjadi salah satu negara besar di Asia yang sejak tahun 2008 menjadi negara anggota G20 dengan peringkat ekonomi nomor 16 di dunia adalah Indonesia yang dibangun dan dimajukan oleh para pemimpin dan pemerintahan dari generasi ke generasi.
Terlepas dari segala kekurangan dan ketidaksempurnaannya, setiap presiden dan pemerintahan pasti memiliki andil, capaian, dan prestasinya masing-masing.
Setiap presiden telah meletakkan landasan, kebijakan dan program yang membawa manfaat dan kebaikan bagi rakyatnya.
Presiden Jokowi saat ini bisa membangun infrastruktur secara signifikan, khususnya sektor pekerjaan umum dan perhubungan.
Serta bisa menjaga stabilitas politik dan keamanan karena Presiden SBY telah meletakkan landasan fundamental ekonomi dan kesejahteraan rakyat yang kuat.
Termasuk pertumbuhan ekonomi yang tinggi, meningkatnya pendapatan per kapita, serta berkurangnya kemiskinan dan pengangguran.
Presiden SBY bisa memperkuat ekonomi nasional.
Demokrasi, dan kerjasama internasional karena 5 tahun sebelumnya.
Pemerintahan Presiden Abdurrahman Wahid dan Presiden Megawati Soekarno Putri telah berhasil melakukan konsolidasi politik pasca krisis.
Serta menormalisasi kehidupan bangsa, termasuk melakukan perbaikan awal ekonomi dan keamanan kita.
Presiden Abdurrahman Wahid dan Presiden Megawati.
Bisa melakukan hal-hal positif itu karena Presiden Habibie berhasil menyelamatkan Indonesia dari krisis besar dan telah meletakkan landasan reformasi dan demokratisasi di negeri kita.
Presiden Habibie bisa melakukan hal-hal penting itu karena Presiden Soeharto telah melakukan pembangunan nasional di berbagai bidang, termasuk pembangunan ekonomi dan kesejahteraan rakyat.
Dan ketika Indonesia berada di ambang konflik dan perpecahan hebat, beliau memilih untuk mengundurkan diri sebagai presiden demi kebaikan bangsa kita.
Pemerintahan Presiden Soeharto memiliki prestasi dan hasil nyata dalam pembangunan bangsa.
Karena negeri tercinta ini telah diselamatkan oleh Presiden Soekarno dari berbagai serangan asing dan rongrongan kaum.
Separatis yang ingin meniadakan eksistensi Indonesia merdeka. Di samping itu, Indonesia
Menjadi negara merdeka dan berdaulat antara lain atas kegigihan dan jasa besar Bung Karno. Saudara-saudara, inilah mata rantai.
Sejarah, apa saja yang dilakukan oleh para pemimpin dan generasi bangsa dari masa ke masa. Di sini pula tergambar.
Gambar makna keberlanjutan dan perubahan, continuity and change.
Yang baik dilanjutkan, yang belum baik diperbaiki.
Jika hal-hal yang baik itu tidak dilanjutkan, maka negara dan rakyat akan merugi.
Perjalanan kita bisa maju mundur atau kembali ke garis awal.
Atau mencari sesuatu yang sebenarnya sudah dimiliki.
Seperti kata pepatah, harapkan burung terbang tinggi, punai di tangan, dilepaskan.
Hadirin yang saya muliakan, kader Demokrat yang saya banggakan.
Sementara itu, di berbagai penjuru tanah air juga ada slogan Partai Demokrat yang lain.
Yang berbunyi, yang penting negara adil, rakyat sejahtera.
Apa arti dari slogan itu?
Artinya, meskipun amat banyak aspirasi dan harapan rakyat kepada negara, kepada pemerintah dan para pemimpinnya.
Tetapi yang paling utama adalah rakyat ingin negaranya adil.
Adil dalam kehidupan politik, termasuk dalam pemilihan umum.
Adil dalam penegakan hukum yang dilakukan tanpa

dan adil dalam penegakan hukum yang dilakukan tanpa terhadap negara
Sampai yang kaya semakin kaya, sedangkan yang miskin tetap miskin.
Rakyat juga ingin taraf hidupnya makin baik.
Rakyat ingin cukup pangan, cukup sandang dan rumah yang layak.
Rakyat ingin pekerjaan, pendidikan dan kesehatan, serta jaminan sosial yang baik.
Rakyat ingin punya masa depan serta bebas dari rasa takut.
Termasuk takut tidak mendapatkan pekerjaan dan bahkan takut untuk berbicara.
Rakyat akan sangat sedih, kecewa, dan marah.
Manakala nasib dan masa depannya merasa diabaikan.
Sungguh pun mereka merasa negara kita semakin maju dan modern.
Kalau rakyat merasa nasibnya diabaikan.
Maka mereka, utamanya golongan miskin dan kurang mampu.
Akan memandang negara, pemerintah, dan para pemimpinnya tidak adil.
Inilah pemahaman Partai Demokrat tentang apa yang diharapkan oleh rakyat kita.
Pemahaman ini kami dapatkan dari pertemuan dan dialog dengan rakyat.
Yang saya beserta segenap kader Demokrat di mana pun berada terus lakukan dari waktu ke waktu.
Hadirin sekalian yang saya hormati, para kader Demokrat yang saya cintai.
Pemerintahan Presiden Jokowi telah berada di tahun keempat.
Tahun depan pemerintahan sekarang akan berakhir.
Dan setelah pemilu 2019 nanti, pemerintahan terpilih akan melanjutkan amanah rakyat.
Dalam konteks itu, pada kesempatan yang baik ini,
Mewakili Partai Demokrat untuk menyampaikan pemikiran dan pandangan tentang bangsa dan negara.
5 tahun setelah pemilu 2019.
Utamanya, agenda besar yang patut dilakukan oleh negara dan pemerintahan mendatang.
Pemikiran dan pandangan ini pula lah yang tengah dan akan terus diperjuangkan oleh Partai Demokrat.
Ketika Partai Demokrat memenangkan pemilu 2019 mendatang,
Dan kembali mendapatkan kepercayaan rakyat.
Maka pemikiran dan pandangan inilah yang akan menjadi solusi dan kebijakan untuk kami jalankan.
Saudara-saudaraku yang saya cintai dan muliakan.
Partai Demokrat menyaksikan berbagai hasil dan prestasi yang telah dicapai oleh pemerintah.
Untuk itu, dengan tulus kami menyampaikan ucapan terima kasih dan penghargaan yang tinggi.
Kepada Presiden Jokowi dan pemerintah.
Dengan harapan segala capaian tersebut dapat dijaga dan ditingkatkan.
Di sisi lain, Partai Demokrat mengingatkan bahwa sejumlah permasalahan dan kekurangan masih dirasakan dan dihadapi oleh rakyat kita.
Karenanya, Partai Demokrat mendorong pemerintah untuk terus melakukan perbaikan.
Dan bekerja lebih gigih lagi ke depan.
Pasca pemilu 2019, ketika rakyat memberikan amanah kepada Partai Demokrat untuk berada dalam pemerintahan.
Maka Partai Demokrat akan terlibat langsung untuk memastikan situasi dan kondisi Indonesia yang jauh lebih baik.
Indonesia yang lebih aman, rukun dan damai.
Indonesia yang lebih adil, adil untuk semua.
dan indonesia yang lebih demokratis demokratis dan demokratis
Demokrasi yang berkeadaban, serta Indonesia yang lebih sejahtera.
Dengan taraf hidup rakyat yang semakin baik.
Untuk mewujudkan Indonesia yang jauh lebih baik itu.
Partai Demokrat berpendapat ada 5 sasaran besar yang harus dicapai oleh negara dan pemerintahan kita.
Lima sasaran besar itu adalah.
Lapangan pekerjaan tersedia lebih banyak.
Pendapatan dan daya beli masyarakat lebih tinggi.
Kemiskinan makin berkurang.
Hubungan antara negara dan rakyat serta kerukunan sosial lebih baik.
Keadilan, kebebasan, dan keamanan juga jauh lebih baik lagi.
Untuk mencapai lima sasaran besar tersebut,
Ada 9 strategi yang harus dijalankan.
Dilakukan pengurangan dan pelonggaran pajak.
Dalam keadaan pertumbuhan ekonomi yang melambat.
Dan sektor riil yang belum sepenuhnya pulih.
Partai Demokrat berpendapat bahwa diperlukan pengurangan dan pelonggaran pajak.
Bukan sebaliknya penggenjotan pajak.
Di sini termasuk diberikannya insentif fiskal bagi yang sangat memerlukan.
Khususnya kepada dunia bisnis yang menciptakan lapangan kerja yang sangat banyak.
Yang meningkatkan ekspor yang sangat signifikan.
Dan yang menciptakan investasi besar-besaran.
Melalui kebijakan tax cut dalam arti luas ini,
Diharapkan sektor riil bergerak.
Ekspor kita akan makin kompetitif.
Lapangan pekerjaan tersedia makin banyak.
Pendapatan masyarakat dan daya beli akan meningkat.
Dan akhirnya ekonomi kita akan tumbuh lebih tinggi lagi.
Saya berpendapat bahwa tax reforms harus segera dilakukan.
Reformasi perpajakan yang membawa kebaikan bagi negara.
Dunia usaha, dan tentunya seluruh rakyat Indonesia.
Melanjutkan pembangunan infrastruktur.
Pembangunan infrastruktur yang dilakukan oleh pemerintahan sekarang ini.
Harus terus dilanjutkan.
Bukan hanya pada sektor pekerjaan umum dan perhubungan.
Tetapi mencakup semua sektor.
Bukan hanya yang berskala besar.
Tetapi juga yang berskala menengah dan kecil.
Bukan hanya dilakukan oleh BUMN BUMN.
Tetapi juga oleh swasta.
Dan juga bukan hanya menggunakan dana APBN.
Tetapi juga dana swasta.
Kebijakan ini diharapkan akan membuka lapangan pekerjaan dalam jumlah yang besar.
Sehingga akhirnya bisa meningkatkan pendapatan dan daya beli masyarakat.
Infrastruktur di pedesaan juga perlu terus dibangun.
Agar ekonomi rakyat makin bergerak.
Serta kemiskinan dan ketimpangan makin berkurang.
Mengembangkan UMKM dan kewirausahaan.
UMKM dan kewirausahaan.
Perlu dikembangkan secara besar-besaran.
Gerakan ini akan membuka lapangan pekerjaan yang luas.
Dan akhirnya juga akan meningkatkan pendapatan dan daya beli masyarakat.
Kita tahu era ekonomi baru.
Ditandai dengan berkembangnya teknologi digital.
Dan banyaknya jenis pekerjaan lama yang digantikan dengan pekerjaan baru.
Misalnya, berkembangnya online business dan online jobs.
Pengembangan UMKM dan kewirausahaan.
Juga harus disesuaikan dengan perkembangan ekonomi dan bisnis tipe baru ini.
Pemerintah perlu mengeluarkan kebijakan dan regulasi yang tepat.
Sehingga akibat pergeseran lapangan pekerjaan ini.
Tidak terlalu banyak yang menjadi korban.
Pemerintah baik pusat maupun daerah.
Harus bekerja sama dengan dunia usaha.
Dalam pengembangan UMKM dan kewirausahaan ini.
Menaikkan gaji pegawai, upah buruh, dan pendapatan masyarakat secara umum.
Dalam kurun waktu 5 tahun pasca pemilu 2019.
Gaji pegawai, termasuk gaji PNS.
Guru, anggota TNI dan Polri.
Serta upah buruh harus dinaikkan.
Sehingga mereka memiliki daya beli yang lebih tinggi.
Golongan menengah dan atas.
Memang tidak memiliki persoalan dengan penghasilan dan daya beli.
Namun golongan bawah.
Yang jumlahnya lebih dari 60 juta orang saat ini.
Memiliki kesulitan dalam penghasilan dan daya beli mereka.
Untuk mencukupi kebutuhan sehari-harinya.
Dengan kebijakan pengurangan dan pelonggaran pajak.
Perusahaan-perusahaan diharapkan mampu meningkatkan upah buruh.
Sehingga penghasilan mereka menjadi lebih layak lagi.
Peningkatan upah buruh tentu harus disertai dengan peningkatan produktivitas mereka.
Sehingga bisa meningkatkan daya saing perusahaan dan perekonomian kita.
Di tahun-tahun mendatang.
Perekonomian global dan nasional diperkirakan akan makin tumbuh.
Termasuk akan ada kenaikan harga-harga barang dan jasa.
Rakyat tentu akan menderita.
Jika penghasilan dan daya beli mereka tidak naik.
Meningkatkan program penanggulangan kemiskinan.
Program-program bantuan kepada kaum miskin dan kurang mampu harus ditingkatkan.
Melalui bantuan pendidikan, bantuan kesehatan, bantuan sosial maupun bantuan-bantuan lainnya.
Dengan demikian, mereka dapat hidup lebih layak.
Hal ini juga akan mendatangkan rasa keadilan.
Sekaligus mencegah melebarnya jurang ketimpangan antara yang kaya dengan yang miskin.
Ingat, pasar tidak sensitif terhadap kemiskinan dan keadilan.
Ekonomi yang kapitalistik dan termasuk paham neolib.
Memang tidak suka dengan subsidi.
Pemerintahlah yang harus sensitif dan peduli.

Partai Demokrat menolak pandangan bahwa subsidi untuk membantu rakyat itu adalah salah.
Tentu subsidi yang dimaksud haruslah tepat sasaran dan dalam batas kemampuan fiskal yang tersedia.
Meningkatkan dan memperluas layanan kesehatan dan pendidikan.
Akses kesehatan dan pendidikan yang sudah dimulai sejak pemerintahan Presiden SBY.
Program Bantuan Operasional Sekolah atau BOS.
Program beasiswa baik dalam dan luar negeri.
Seperti program bidik misi dan LPDP.
Pembangunan infrastruktur dan fasilitas pendidikan dan kesehatan.
Serta peningkatan kesejahteraan guru dan tenaga kesehatan.
Program-program ini terbukti telah meningkatkan kesejahteraan rakyat.
Utamanya kaum miskin dan golongan tidak mampu.
Kita ingin siapa pun, di mana pun, dengan latar belakang apa pun.
Punya kesempatan yang sama untuk maju dan berkembang.
Di sini saya memberikan perhatian khusus kepada kaum perempuan Indonesia.
Kita semua sepakat bahwa perempuan adalah tiang negara.
Maknanya, kaum perempuan memiliki peran kunci dalam kemajuan bangsa hari ini dan seterusnya.
Saat ini kita melihat semakin banyak perempuan Indonesia yang sukses dan memegang peranan penting.
Baik dalam pemerintahan dan parlemen.
Sebagai profesional, akademisi, pebisnis, diplomat, prajurit TNI dan Polri.
Aktivis, maupun profesi-profesi lainnya.
Lebih dari itu, perempuan-perempuan Indonesia juga sangat berperan dalam melahirkan dan mempersiapkan generasi penerus bangsa yang unggul, sehat, dan berkualitas.
Karenanya, negara harus memprioritaskan kaum perempuan.
Untuk mendapatkan akses dan kualitas layanan kesehatan dan pendidikan yang terbaik.
Strategi ketujuh, meningkatkan kerukunan antar sesama elemen masyarakat.
Serta meningkatkan hubungan yang baik dan kemitraan antara negara dan masyarakat.
Hubungan antara negara dan pemerintah dengan masyarakat, termasuk ormas dan LSM, haruslah baik dan harmonis. Indonesia.
Tidak boleh menjadi police state dalam arti memiliki mentalitas dan mindset yang hanya mengedepankan dan terlalu mudah menjatuhkan hukuman dan sanksi.
Kerukunan dan hubungan baik antar sesama elemen masyarakat yang tergerus tahun-tahun terakhir ini.
Harus dipulihkan dan bahkan diperkuat.
pemerintah harus menguasai kekuatan masyarakat dan memperkuatkan kekuatan masyarakat
Pemerintah harus mengayomi dan mempersatukan rakyatnya.
Jangan sebaliknya, justru memisahkan mereka dengan narasi atau tagline apa pun.
Negara harus melindungi kaum minoritas tanpa menomorduakan kaum mayoritas.
Melanjutkan upaya menjaga stabilitas politik dan keamanan publik dengan tetap memberikan ruang kebebasan yang bertanggung jawab.
Hadirnya pers dan yang independen dengan pemberitaan yang faktual, fair dan berimbang sangat diperlukan demi tegaknya demokrasi.

Kita.
Punya pengalaman buruk di masa lalu.
Sejumlah rezim pemerintahan jatuh karena dinilai berlebihan dalam penggunaan kekuasaan tanpa kontrol sosial yang memadai.
Sungguh pun demikian, para pengguna kebebasan, apakah pers dan media massa, politisi, civil society, maupun masyarakat luas, tidak boleh melakukan praktik-praktik yang melampaui batas-batas kepatutannya.
Seperti menebar berita palsu atau hoax.

atelah paningcren kembali kespanyol
kemudian era hubertidente tercanggah dan mengambil pencepanan terugio opus yang mencurigikan m india lancara
setelah fans di retire

Melakukan penegakan hukum.
Secara tegas, adil, dan
Bebas dari kepentingan politik.
Rasa keadilan adalah sesuatu.
Yang bersifat asasi.
Yang tidak boleh diabaikan.
Dengan tetap mengedepankan supremasi.
Hukum dan the rule of law.
Penegakan hukum yang tidak adil.
Apalagi syarat dengan.
Kepentingan politik maupun.
Dalam rangkaian Pilkada tahun 2018.
Dan pemilu tahun 2019.
Negara harus menjadi.
Contoh untuk menegakkan.
Kejujuran dan keadilan.
Dalam kompetisi politik.
Polri dan TNI harus benar-benar.
Netral, tidak berpihak dan
Dan langkah besar.
Yang Partai Demokrat perjuangkan.
Untuk dijalankan oleh pemimpin.
Dan penyelenggara negara.
Di era pemerintahan mendatang.
Hadirin yang saya hormati.
Kader Demokrat yang saya cintai.
Dunia memiliki berbagai
Kecenderungan besar atau megatrends.
Yang akan mengubah.
Corak kehidupan bangsa-bangsa sedunia.
Adalah lompatan teknologi.
Yang luar biasa yang akan
Mengubah bagaimana manusia hidup.
Bekerja dan berinteraksi.
Satu sama lain.
Kini kita hidup dalam revolusi.
Industri gelombang keempat.
Di mana teknologi digital.
Hampir semua aspek kehidupan.
Big data, dan social media.
Telah menjadikan dunia.
Seolah tanpa batas.
Segala informasi dapat diakses.
Dengan sangat cepat, bahkan real time.
Komunikasi pun menjadi
Semakin terbuka dan egaliter.
Realitas ini membuat
Masyarakat semakin kritis.
Ini juga yang akan menghadirkan.
Berbagai peluang baru di masa depan.

Setiap peluang akan menghadirkan.
Tantangan dan permasalahannya sendiri.
Kompetisi antar manusia.
Dan antar negara di era digital ini.
Akan menjadi semakin keras.
Bahkan kita juga akan bersaing dengan
Serta mesin dan robot super canggih.
Yang akan mengambil alih.
Berbagai tugas, fungsi.
Dan pekerjaan manusia selama.
selain itu akan terus bermunculan
Selain itu.
Akan terus bermunculan.
Yang akan mengganggu.
Atau mengancam status quo.
Mereka yang tidak mampu.
Dan tidak cepat beradaptasi.
Dan perubahan zaman tersebut.
Hanya akan menjadi penonton, bahkan pecundang.
Mereka yang berani keluar dari
Zona nyaman serta mampu mengubah.
Tantangan menjadi peluang.
Mereka akan sukses dan keluar sebagai pemenang. Yang terasa paling signifikan terjadi di Indonesia adalah perubahan dalam lanskap ekonomi kita, termasuk lapangan pekerjaan. 5 tahun terakhir ini, sebenarnya gelombang ekonomi dan bisnis baru telah melanda negeri kita. Banyak di antara kita yang belum menyadari dan juga tidak siap.
Pergeseran pekerjaan tadi, ada yang dapat, tapi ada juga yang kehilangan pekerjaan. Ini berpotensi pada munculnya konflik dan benturan di antara anggota masyarakat.
Dengan tidak meratanya.
Pengetahuan dan penguasaan tentang teknologi digital.
Maka akan ada komponen masyarakat.
Yang memiliki peluang yang lebih besar.
Bahkan sangat besar.
Untuk mendapatkan penghasilan yang tinggi.
Bisa menambah kesenjangan sosial ekonomi.
Baru di negeri kita.
Dan yang keempat,
Dianggap tidak mengelola permasalahan ini.
Dengan tepat, termasuk tidak hadirnya.
Kebijakan dan regulasi yang diharapkan.
Akan sangat mudah.
Akhirnya, situasi ini akan mengurangi.
Tingkat kepercayaan masyarakat.
Terhadap para pemimpinnya.
Menghadapi ini semua,
Saya berpandangan kita semua.
Harus menyiapkan diri.
Untuk dapat terus beradaptasi.
Dan berinovasi mengikuti.
Pemerintah harus menjadi.
Penjuru dan mengambil inisiatif.
Yang diperlukan. Transisi.
Ekonomi dan bisnis model baru ini.
Harus dikelola melalui.
Kebijakan dan regulasi.
Serta melalui pendidikan.
Latihan, dan sosialisasi.
Pengetahuan dan keterampilan masyarakat.
Pemerintah dan dunia usaha perlu.
Membangun kemitraan yang efektif.
Untuk menyiapkan tenaga kerja terampil itu.
Kini dan ke depan.
Era baru ini akan menghadirkan tantangan.
Diperlukan kesiapan dan
Fighting spirit bangsa untuk.
Bisa sukses dan menang.
Saudara-saudaraku yang saya cintai.
Dan banggakan terkait.
Memberi penekanan khusus bagi generasi.
Muda Indonesia. Diperkirakan.

Jumlah pemilih berusia 17 sampai 35 tahun.
Atau lebih kurang setara dengan 100 juta orang.
Ya, 100 juta orang.
Lebih dari separuh jumlah pemilih.
Mereka adalah generasi milenial.
Dan tidak sedikit yang merupakan.
Kita Partai Demokrat harus mampu memenangkan.
Hati dan pikiran anak-anak muda ini. Bukan hanya karena secara elektoral.
Selalu saya bawa ke berbagai wilayah Indonesia lainnya. Lalu apa yang akan kita, Partai Demokrat, tawarkan pada mereka?
Kesempatan yang setara bagi anak-anak muda untuk maju.
Kesempatan untuk mengembangkan kapasitas mereka.
Kesempatan untuk menjadi tuan rumah di negerinya sendiri.
Serta kesempatan untuk memenangkan kompetisi di panggung dunia.
Kita tahu tidak semua anak-anak muda kita, khususnya di wilayah perbatasan dan daerah terpencil.
Memiliki pendidikan yang memadai untuk masuk ke lapangan kerja formal.
Kita tahu dengan kerasnya persaingan mencari kerja sekarang.
Mereka yang putus sekolah akan sulit untuk punya kesempatan mendapatkan pekerjaan formal tersebut.
Ketika saya keliling Nusantara, mulai dari
Pidi, Bukit Tinggi, Pekanbaru, Palembang, Bandung, Semarang, Malang, Tanjung Pinang.
Hingga ke Sangatta, Lombok, Ternate, Sorong, dan Jayapura.
Salah satu pertanyaan yang paling sering mereka tanyakan kepada saya adalah soal kesempatan kerja.
Ada kecemasan tentang masa depan mereka, termasuk akibat kabar tentang datangnya para pekerja asing.
Dan semakin terbukanya perdagangan bebas.
Saudara-saudara sekalian, ini adalah salah satu pekerjaan rumah kita terkait generasi muda Indonesia ke depan.
Kita, Partai Demokrat, harus bekerja keras mencari solusi terbaik agar mereka punya kesempatan yang setara.
Agar mereka bisa tegak berdiri, penuh percaya diri karena memiliki kapasitas dan keunggulan untuk menghadapi persaingan dengan bangsa-bangsa lain di dunia.
Dengan demikian, bonus demografi yang akan kita alami dalam waktu dekat ini benar-benar bisa kita maksimalkan untuk membuat lompatan menjadi negara maju.
Kita Partai Demokrat harus berdiri di depan dan ikut bertanggung jawab agar kita benar-benar berdaulat di negeri sendiri, menjadi tuan rumah di atas tanah air kita sendiri.
Saudara-saudaraku, rakyat Indonesia.
Pada kesempatan ini pula, izinkan saya untuk menjawab berbagai pertanyaan masyarakat terkait langkah saya ke depan.
Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menakdirkan saya untuk bertransformasi, mengubah seragam hijau menjadi biru.
Namun itu semua tidak berarti mengubah semangat dan prinsip hidup saya untuk terus mengabdi kepada bangsa dan negara.
Seperti yang sudah berkali-kali saya sampaikan dalam pidato ini tentang kesiapan dan kesempatan.
Saya siap untuk meraih dan memperjuangkan kesempatan saya untuk memberikan kontribusi terbaik untuk

ya seperti chump

Saya menyadari partai kita tidak bisa berjalan sendiri.
Kita perlu bekerja sama dengan partai lainnya, berkoalisi.
Agar pikiran dan keringat perjuangan kita bisa menjadi manfaat besar untuk kebaikan bangsa dan negara.
Koalisi sebagaimana yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Demokrat, Bapak SBY.
Dalam pembukaan Rapimnas ini haruslah dilandasi oleh goodwill atau itikat yang baik.
Sumbangan tenaga dan pikiran kita, Partai Demokrat dalam koalisi.
Bukan untuk menumpuk kekuasaan atau sekedar bagi-bagi kekuasaan.
Tapi benar-benar didedikasikan untuk kepentingan rakyat yang sama-sama kita cintai.
Selama segala usaha dan ikhtiar dalam kerjasama dengan siapa pun nantinya.
Memastikan jalan kita untuk memberikan yang terbaik bagi bangsa dan negara.
Maka kesempatan itu yang akan saya raih dan perjuangkan.
Partai Demokrat adalah kesempatan.
Partai Demokrat adalah kesempatan.
Bagi negeri ini. Partai Demokrat adalah kesempatan bagi kaum perempuan.
Partai Demokrat adalah kesempatan bagi anak-anak muda.
Sekali lagi, kita Partai Demokrat adalah kesempatan.
Oleh karena itu, izinkan saya mengajak segenap rakyat Indonesia.
Untuk bergabung bersama kami Partai Demokrat.
Mengapa Partai Demokrat?
Kepercayaan yang saya terima sebagai Komandan Kogasma ini adalah bukti.
Bahwa Partai Demokrat memberikan kesempatan nyata kepada anak muda seperti saya.
Untuk berkontribusi lebih besar kepada bangsa dan negara.
Partai Demokrat memberikan jalan bagi kita anak muda.
Dengan kapasitas dan kapabilitas yang kita miliki.
Untuk melakukan pengabdian kepada masyarakat.
Jauh sebelum saya, 4 tahun yang lalu.
Partai Demokrat mengusung seorang calon kepala daerah.
Hingga terpilih sebagai gubernur di usianya yang baru 33 tahun.
Saat ini Partai Demokrat juga mengusung calon wakil gubernur.
Yang juga berusia 33 tahun.
Memberikan kesempatan nyata kepada kita generasi muda Indonesia.
Kesempatan yang diberikan ini tentu tidak semata-mata karena sekedar usia muda.
Tetapi diiringi dengan potensi, kapasitas, dan kapabilitas yang kita miliki dan kita perjuangkan.
Untuk itu, mari bersama-sama kita persiapkan diri untuk merebut kesempatan-kesempatan terbaik.
Bagi masa depan bangsa dan negara yang kita cintai ini.
Demokrat siap bekerja keras.
Demokrat siap untuk berjuang.
Semua itu untuk
Rakyat Indonesia.
Akhirnya, dengan memohon ridho dan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Hari ini 11 Maret 2018, kami Partai Demokrat menyatakan siap memenangkan pemilu.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.